Tergantung dari ukuran atau tingkat kerumitan bentuk.
Kalau banjir kita di sini ya lumayan.
Atau hingga benar-benar kering.
Diharapkan dia bisa menghasilkan limbah yang selalu cukup.
Tetapi uang yang kita hasilkan bisa 500.000 sehari gitu sih, tantangan kita seperti itu. Nih kayak gini nih.
Dan kekuatan serta berkat khusus bagi Anda dan
Harus menggunakan ultraviolet index, di mana ultraviolet B harus di atas nilai 3,5.
Dan tadi ngetes tuh bener-bener mastiin kalau dia tuh sudah kering.
Wahyudi, Tangerang, Banten.
Jadi untuk kebutuhan energi buat memasak saja.
Air yang kotor perlu diolah menjadi lebih bersih.
Dikarenakan menggunakan campuran cabai merah yang cukup banyak.
Pepen Sopendi menjadi orang yang bertanggung jawab untuk menjaga dan mengurus instalasi pengolahan limbah di Giriharja.
Seperti keadaan penduduk bumi sebelum air bah. Kalau kita melihat gambaran zaman sebelum air bah, lalu mengalih
Pusat Riset Lingkungan dan Teknologi Bersih.
Oh, tentunya ada print out-nya untuk sebagai bukti ya.
Yang menukil pernyataan Direktur Eksekutif European Central Bank.
Nah, dari kualitasnya sendiri kita dari teknik dasarnya pun masih agak kurang.
Di Surabaya ini dengan adanya Surabaya Bergerak dan lain sebagainya itu.
Yang lain, oh ini tantangannya betul-betul saya seperti sekolah lagi gitu. Saya seperti jadi
Itu kan yang tantangan terberat adalah menjadikan orang semua udah menganggap, ah, proyek gini mah pasti begitu selesai serah terima mati.
Aneka rempah dimasukkan ke dalam panci berisi air.
Ada H2S-nya juga karena kedelai kan mengandung protein yang tinggi.
Bagaimana strategi untuk mencegah hal itu terjadi, Pak?

Apalagi itu kan cerita pewayangan ya, dari zaman dulu banget.
Di mana akan diputarkan lagu-lagu pujian yang secara khusus untuk disampaikan bagi Anda.
Oleh karena itu, ke depan skema baru dalam pelunasan ibadah.
Satu kemasan berbobot 250 gram dijual dengan harga Rp30.000.
Kami harapkan berbahagia bersama seluruh anggota keluarga.
Seperti kenapa kita memilih Rizky Nazar di depan sini.
Kinesis dan Barbadensis yang berasal dari Afrika.
Awalnya dulu sebelum ini diserahkan ke paguyuban.
Ya, seperti inilah hadinya, dinaikkan ke atas.
Berarti dengan diadakannya pada 2026 ini nggak kelamaan ya, karena ada opini-opini juga yang mempertanyakan kenapa di 2026 baru digelar gitu, Mbak.
Bagaimana jaminan dari Bea Cukai soal itu, Pak? Tidak.
Sebenarnya memiliki nutrisi tinggi yang baik bagi tubuh.
Seperti yang sudah ready juga.
Dibuang ke saluran Ciliwung yang ada di bawah. Gitu.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Direktur Center of Energy and Resources Indonesia Yusri Usman.
Apakah apa yang dijanjikan oleh Kementerian Kelautan dan Perikanan ini benar dilaksanakan.
Tentu kebijakan ini perlu kita dukung.